Oke, pembatasan sosial berskala besar mulai resmi berlaku hari ini.
Nah, dalam PSBB kali ini ya, ada sejumlah kebijakan penting yang cukup berbeda.
Dari PSBB pada April lalu dan PSBB transisi.
Saya ajak Anda untuk lihat bersama beberapa poin penting dan juga sanksi PSBB DKI Jakarta.
Ini kita lihat dari poin penting terlebih dahulu.
Kalau kita lihat yang bersumber dari Pergub nomor 88 tahun 2020 ya.
Pada Minggu siang, Gubernur Anies Baswedan mengumumkan.
Ini kalau warga yang positif COVID-19 khususnya OTG.
Dilarang untuk melakukan isolasi mandiri di rumah.
Hal ini diputuskan untuk mencegah adanya klaster keluarga.
Atau klaster perumahan yang sekarang marak terjadi.
Atau banyak ditemui khususnya di wilayah dengan padat penduduk ya.
Jadi warga yang nantinya positif COVID-19 akan menjalani isolasi terkendali.
Yang lokasinya sudah ditetapkan oleh tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Provinsi DKI Jakarta.
Jadi kemudian jumlah kapasitas orang di perkantoran juga.
Baik di kantor pemerintahan atau swasta.
Nah, kalau ada yang positif COVID-19, maka kantor harus ditutup.
Jadi jika kantor Anda ada satu saja yang positif COVID-19.
Kantor harus ditutup selama 3 hari.
Ini untuk dilakukan penyemprotan desinfektan begitu ya.
Nah, berikutnya ini sama seperti PSBB transisi tapi berbeda dengan PSBB sebelumnya.
Pusat perbelanjaan atau mal ini tetap bisa beroperasi, tapi banyak syaratnya.
Kemudian kalau kita lihat di restoran atau tempat makan yang ada di dalam mal ini.
Tidak boleh makan di tempat dan hanya boleh take away, tidak boleh dine in.
Jadi Anda harus hati-hati sekarang ya kalau ke mall ya.
Berikutnya adalah yang poin keempat yang jadi sorotan juga adalah pembatasan transportasi umum.
Jadi jumlah penumpang di angkutan umum seperti Transjakarta,
Jadi untuk kendaraan pribadi juga gage atau ganjil genap ini ditiadakan.
Sampai dengan batas waktu yang belum ditentukan.
Mungkin nanti sampai 2 minggu ke depan, 27 September ya.
Ini akan dievaluasi kembali.
Tapi penumpang kendaraan pribadinya ini hanya bisa diisi maksimal 2 orang per baris kursi.
Kecuali bagi yang berdomisili di alamat yang sama.
Oke, selanjutnya kita lihat kalau tadi ada poin-poin pentingnya.
Sekarang apa sih sanksinya?
Nah, ini sanksinya kita bagi dua ya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga sudah menetapkan sanksi.
Ini progresif bagi perorangan dan juga pelaku usaha yang melanggar.
Kita lihat dari sanksi untuk perorangan.
Ini kalau Anda nggak pakai masker ke mana-mana.
Anda pergi keluar nggak pakai masker.
Ini akan dilakukan sanksi berupa kerja sosial dan juga denda.
Jadi kalau Anda satu kali melanggar.
Ini satu kali melanggar.
Anda akan dikenakan kerja sosial 1 jam kerja.
Atau denda Rp250.000.
Nah, kalau kemudian Anda masih mengulang pelanggaran ini,
Dua kali pelanggaran.
Kerja sosialnya jadi 2 jam.
Kemudian akan berlipat jadi 500 ribu dendanya.
Kalau tidak pakai masker keluar rumah ya.
Kemudian begitu seterusnya kalau 3 kali jadinya 3 jam.
Kemudian dendanya jadi lebih besar.
Jadi Rp750.000.
Dan begitu seterusnya kelipatan 250 ribu.
Ini kalau seorang atau perorangan.
Bagaimana kemudian pelaku usaha?
untuk melakukan perorangan
Untuk pelaku usaha yang melanggar protokol aturan kesehatan.
Tidak pakai masker.
Tidak ada jaga jarak.
Tidak ada pengecekan suhu tubuh begitu.
Melanggar protokol kesehatan.
Yang akan dilakukan.
Pertama kalinya adalah penutupan tempat usaha tersebut.
Kemudian paling lama ini ditutup selama 3 hari.
Kemudian jika masih ditemukan ada pelanggaran.
Atau ada pelanggaran kedua kalinya.
Akan dikenakan sanksi administratif.
Denda yang pertama adalah 50 juta rupiah.
Besar sekali ya.
Ini kalau apa namanya UMKM yang mungkin masih buka 50 juta pasti berat sekali.
Tapi kalau denda yang kemudian masih melanggar.
Ada dua kali pelanggaran.
Ini dendanya jadi 100 juta rupiah.
Begitu seterusnya akan bertambah seperti di atas ya.
Kemudian kalau sudah 4 kali, 5 kali melanggar.
Sudah 150 juta rupiah.

Izin usahanya akan dicabut.
Jika 7 hari denda itu juga tidak dibayar.
Jadi hati-hati akan ada pencabutan izin usaha.
Jika Anda melanggar protokol kesehatan di masa PSBB jilid 2 kali ini.
Di wilayah DKI Jakarta?